Pandemi tak menyurutkan semangat para pegiat paduan suara untuk tetap berkreasi.
Sejumlah mahasiswa yang tergabung dalam Maranatha Christian University Choir atau MCUC menggelar konser Natal secara virtual.
Konser bertajuk Love from a Distance ini sarat pesan kasih sayang dan damai Natal meski di tengah keterbatasan.
Ya, karena situasi pandemi seperti sekarang, kita harus tetap berkarya.
Para pegiat paduan suara tetap bernyanyi meskipun hanya dari rumah masing-masing.
Dalam konser Natal ini ada tiga lagu yang kita bawakan.
Natal merupakan sesuatu momen yang penuh dengan sukacita, tapi karena situasi pandemi ini ada sedikit kesenduan.
Karena kita tidak bisa bertemu, tetapi dengan virtual ini kita tetap menggaungkan.
Rasa kasih sayang, rasa cinta, dan damai dari Natal itu sendiri.
Dokter relawan COVID-19 yang juga merupakan alumni Universitas Kristen Maranatha, Debrina Debi Lumanau mengungkapkan,
Pandemi tak menjadi halangan untuk tetap berkarya. Justru karya itulah yang dunia butuhkan saat ini.
Thank you atas konser Natalnya, keren banget. Saya bilang thank you karena dengan konser itu kami yang mendengarkan rasanya.
Di masa-masa pandemi yang sulit ini merasa adanya kehangatan atau kasih sayang yang dapat disalurkan lewat konser itu.
Lewat suara yang sudah kalian nyanyikan itu.
Please jangan berhenti, please terus berkarya, karena itu yang kami butuhkan, itu yang dunia ini butuhkan di masa-masa yang sulit ini.
Selain MCUC, kelompok paduan suara lain juga meramaikan Natal dengan konser virtual.
Mereka terdiri dari paduan suara laki-laki atau male choir.
Yang penyanyinya berasal dari berbagai kota di Indonesia.
Di bawah arahan Agustinus Bambang Jusana pula, male choir ini dipertemukan secara virtual lewat lagu Ave Maria, gubahan komposer Franz Biebl.
Roni Satria, Nabil Haris, Jakarta.